Uang 100 juta rupiah yang diberikan Densus 88 Polri kepada Suratmi, istri terduga teroris Siyono Kamis pagi, diserahkan kepada KPK.
Penyerahan uang ini dilakukan oleh Ketua PP Pemuda Muhammadiyah mewakili Koalisi untuk Keadilan Siono.
Ketua PP Pemuda Muhammadiyah Dhanil Anzar Simanjuntak menyerahkan uang 100 juta rupiah tersebut kepada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Untuk ditelusuri dari mana asal muasalnya.
Uang tersebut sebelumnya ada dalam bingkisan yang diterima Suratmi, istri Siyono.
PP Muhammadiyah menduga uang yang diberikan kepada Suratmi merupakan bentuk gratifikasi.
Dan sebagai upaya untuk membungkam Suratmi agar tidak mengotopsi jenazah suaminya.
Pihak kepolisian membantah dugaan itu dan mengatakan uang 100 juta rupiah tersebut.
Murni dari kantong pribadi Kepala Densus 88 Brigjen Pol Edi Hartono sebagai uang santunan.
Meminta melaporkan kepada KPK untuk ditindaklanjuti.
Apakah ada dugaan gratifikasi, apakah ada dugaan suap, kami tidak tahu.
Sepenuhnya tentu nanti yang melakukan penyelidikan dan penyidikan.
Setelah nanti ditelaah, kita akan lakukan verifikasi apakah memang itu bisa ditangani.
Karena ini merupakan ranah KPK atau tidak gitu ya.